Pada level komunitas kita harus terus memperkuat basis-basis lingkungan kita.
Apakah perkantoran, apakah pemukiman, apakah perbelanjaan.
Atau bahkan kampung-kampung di pelosok itu pada sisi-sisi empoweringnya.
Terutama peran RT RW.
Nah, pemerintah tentu saja melalui jejaring di sana ada kelurahan, ada kepala desa.
Harus mampu melakukan upaya pooling resources.
Memberdayakan, mengumpulkan sumber daya di desa ini.
Karena yang dibutuhkan oleh masyarakat adalah influencer lokalnya.
Jadi ketika kita bicara perubahan perilaku,
Yang paling didengar adalah orang-orang yang dikenal di sekitarnya.
Makanya kita sebut dengan local influencer ya.
Atau orang-orang yang berpengaruh pada lingkungan terdekat.
Di sinilah peran tokoh agama.
Tetapi modelnya tidak dalam kampanye yang terlalu lebar.
Tapi kampanye yang precise, targetnya sempit.
Tetapi juga langsung kena sasaran.
Nah, ini gimana caranya?
Ini bisa kita lakukan dengan upaya konsolidasi RT RW.